Gram gelang, 5 gram anting, dan 5 gram cincin.
Kamu gak sanggup ngomongnya apa sih Kemet yang gak sanggup ngebeliinnya?
Permintaan kamu sudah Bapak turuti.
Sekarang Bapak mau lihat kesungguhan si Kemet.
Dia serius atau enggak?
Masa keseriusan dilihat dari situ, Pak?
Ya memang dari situ.
Ya udah tuh, Abah pamit dulu ya.
Mau ke kebun.
Nyusul si Neng dari siang belum pulang juga.
Kemet saya awasin setiap.
Pasti bos belum makan siang kan?
Kamu bisa saya kasih apa aja.
Asalkan kamu bisa gagalin si Kemet sama Eros.
Ya udah, saya pulang.
Kok dibawa pulang?
Tadi katanya buat saya.
Tadi pas baru datang.
Ya udah kalau gitu saya batalin.
Mana ada jurig jam segini, Neng?
Si Neng ada-ada aja.
Neng duluan aja.
Masih ada yang mau Abah kerjain?
Pasti mau ngerjain Sopi ya?
Abah udah bosen.
Marah marah terus.
Jadi Abah senyum.
Iya atuh, Sopi duluan ya, Bah.
Mudah-mudahan si Jajang nungguin.
awas aja kalau gak nungguin
neng abah selalu nungguin
neng abah selalu nungguin
neng abah selalu nungguin
neng abah selalu nungguin
Disekolahin jauh-jauh ke Bandung.
Cuma buat nikah sama si Kemet.
Bapak mau mandi dulu.
bapak mau mandi
bapak mau mandi
bapak mau mandi
Gak dari mana-mana, A.
Sopi mau diantar pulang?
Oh, bilang atuh dari tadi.
Kalau mau pulang bareng teh.
Sopi gak nyangka kalau Aa takut pulang sendirian.
Kata Abah jam segini teh.
Belum ada jurik.
Jurinya udah baik sekarang mah.
Ini gambar badak.
Ditanya tuh.
Tumben kamu di sini.
Sibuk ngurusin lamaran.
Eros, masa ngelamar lu sih?
Tah, bener kata teman saya.
Kalau cinta tak mengenal harta.
Wah, bakalan panen saya.
Pasti banyak yang nyukur.
Ayo semuanya, cukur sekarang aja.
Kuntilanak no.
Lo cukur.
saya ambil gunting mumpung belum ngantri
Kuntilanak, kuntil bapak.
Gaya kamu, Ding.
Mau cukur kuntilanak?
Denger anak nangis malam-malam aja.
Kapan Kemet mau datang melamar ke sini?
Besok Eros sampein ya sama Kemi.
Eh, Kemed.
Kalau mereka serius mau melamar kamu.
Sampaikan syarat dari kita.
Emak minta mereka bawain 20 gram kalung emas buat kamu.
Gram gelang, 5 gram anting, dan 5 gram cincin.
Kamu gak sanggup ngomongnya apa sih Kemet yang gak sanggup ngebeliinnya?
Permintaan kamu sudah Bapak turuti.
Sekarang Bapak mau lihat kesungguhan si Kemet.
Dia serius atau enggak.
Masa keseriusan dilihat dari situ, Pak?
Ya memang dari situ.
Tuh, si Codot datang.
Nggak tahu, Bu.
Teka-teki silang, Bu.
Biar otak encer.
Gak usah, Bu.
Udah diisi semuanya.
Teka-teki silang apaan?
Ini kan kertas tafsir mimpi.
Teka-teki silang, Bu.
Kok jadi berubah ya?
Judi terus tiap hari.
Ini mah bukan judi, Bu.
Ibu bakar ini.
Tadi Ogut ke rumah lu juga.
Nyokap lo bilang.
Lu ke rumah Eros.